Tapi cucu Ibu Alena datang ke rumah saya dan memaksa Kamila untuk mengisi biodata, mengajukan.
Kamila sebagai pendonor ginjal buat Pak Haris. Alena melakukan itu? Iya, dan saya sangat marah. Dan saya tahu Alena tidak mungkin melakukan ini sendiri. Pasti ada anggota keluarganya.
Alena, Tante. Nggak usah kejar Alena. Biarin dia pergi. Ayo sekarang masuk. Masuk, Mila. Mila, kamu tunggu di sini dan jangan ke mana-mana.
Kamila, kamu ngapain di situ, Mila?
Kamila disuruh tunggu di sini sama Tante Ambar, Kak.
Tante Ambar masuk ke dalam kamar.
Mama mau ke rumah sakit.
Ke rumah sakit.
Tante, tolong jangan temui Pak Haris dulu, Tante.
Memangnya kenapa, Mila?
Tante, Haris itu lagi sakit, Tante.
Tante tahu, Mila.
Kalau Pak Haris itu lagi sakit.
Tapi jangan dengan sakitnya.
Kamu juga harus merasakan apa yang Pak Haris rasakan.
Tante nggak mau Mila.
Ma, jangan, Ma.
Kamila benar, Ma.
Taufan takut kalau mama ke sana.
Keadaannya jadi makin kacau, Ma.
Apalagi kalau mama sampai marah-marah ke Pak Haris, Ma.
Dengan Alena datang setiap hari ke rumah kita.
Keadaan kita juga nggak kacau.
Alena paksa-paksa Kamila untuk mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Dan Mama nggak mau itu terjadi.
Mama nggak mau Kamila berkorban untuk keluarga mereka.
Mereka itu keluarga jahat.
Terlebih-lebih sama kamu, Tovan.
Jadi Mama sekarang mau pergi ke sana untuk membereskan semuanya dengan Pak Haris.
Mama, mama, tunggu, Ma.
Tante, Tante tolong jangan.
Jangan ketemu sama Pak Haris, Tante.
Jangan marah-marahin Pak Haris.
Minimal untuk saat-saat ini, Tante.
Mama jangan marah-marah dulu.
Kalau mama mau marah-marah, nanti-nanti aja ya, Ma.
Mama ini mau membela dan menolong kalian.
Mama nggak mau keluarga kita dianggap sepele terus sama mereka.
Biarin Mama pergi.
Taufan, biar Mama pergi.
Ma, Mama, jangan, Ma.
Ya, Mama pergi. Ma, Ma, Ma, Mama, Ma.
Gimana ini, Kak?
Kamila takut kalau Tante Ambar benar-benar marah sama Pak Haris.
Nanti kondisinya papa malah tambah drop.
Mila, kamu tenang dulu ya.
Fadil, Fadil. Aku harus ngomong sama Fadil dulu.
Saya mau bertemu dengan Pak Haris.
Di mana ruangannya?
Ada apa Anda mau ketemu dengan anak saya?
Saya mau kasih tahu Pak Haris apa yang sudah dilakukan oleh anaknya di rumah saya.
Dan saya minta kepada ibu dan keluarga ibu berhenti mengganggu keluarga saya, terutama Kamila.
Karena saya tidak suka keluarga saya ada yang berhubungan dengan keluarga ibu.
Jadi ibu ke sini mau memarahi anak saya.
Kalau begitu, Ibu sampaikan saja sama saya.
Nanti saya akan katakan pada anak saya.
Tapi saya mau langsung ketemu dengan Pak Haris.
Dan saya tidak izinkan kalau kedatangan Anda ke sini untuk memarahi dan memperingati anak saya.
Kalau begitu.
Sekarang saya mau tanya sama Ibu.
Dan ibu harus jawab dengan jujur.
Kenapa ibu dan Alena menyuruh Kamila mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris?
Kami tidak pernah minta Kamila untuk mendonorkan ginjalnya untuk Haris.
Siapa yang bilang begitu?
Memang nggak ada yang bilang begitu.
Tapi cucu Ibu Alena datang ke rumah saya.
Dan memaksa Kamila untuk mengisi biodata.
Mengajukan diri Kamila sebagai pendonor.

Itu.
Dan saya tahu Alena tidak mungkin melakukan ini sendiri.
Pasti ada anggota keluarganya yang mendukungnya.
Dan saya yakin orang itu adalah ibu.
Ya Allah, Bu Ambar.
Saya sama sekali tidak memaksa Kamila untuk melakukan itu.
Dan saya tidak percaya, Bu.
Buat apa ibu membebankan semua tanggung jawab kepada Kamila untuk menolong Pak Haris?
Dan kerjaan ibu dan Alena apa?
Ibu dan Alena hanya mau duduk-duduk tenang, menunggu proses transplantasi ginjal Kamila kalau ternyata ginjalnya cocok dengan Pak Haris.
Itu mau ibu.
Tunggu dulu, Bu Ambar.
Bu Ambar jangan marah-marah dulu.
Saya rasa ada kesalahpahaman di sini.
Saya sama Haris tidak pernah meminta Kamila untuk mendonorkan ginjalnya.
Apalagi meminta Alena.
Untuk memaksa Kamila.
Kami sama sekali tidak pernah melakukan itu.
Tapi buktinya cucu ibu datang ke rumah saya dan memaksa Kamila untuk menandatanganinya.
Untung saya datang dan menggagalkannya, Bu.
Kalau tidak pasti Kamila sudah terbujuk oleh Alena dan bersedia mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris secara cuma-cuma.
Butini, saya mau mengingatkan Ibu sebelum Ibu melimpahkan tanggung jawab kepada Kamila.
Harusnya ibu berpikir dulu.
Kenapa semua ini terjadi?
Semua ini terjadi karena sikap keluarga ibu dan ibu yang begitu sombong kepada keluarga saya.
Butini ingat kan?
Waktu ibu menghina anak saya karena cacat dan Alena meninggalkan Tovan.
Nggak pernah memikirkan perasaan Taufan.
Dan Pak Haris.
Pak Haris dengan kasarnya menuduh Kamila dan Tovan berselingkuh.

Tanpa mau mendengarkan penjelasan Tovan dan Kamila dulu?
Dan semua ini adalah akibat arogan dari keluarga ibu kepada keluarga saya.
Jadi sekarang saya ingatkan lagi sama Ibu.
Semua ini adalah hukuman untuk kalian.
Jadi silahkan nikmati hukuman ini.
Jangan pernah mengajak Kamila untuk merasakan kesusahan kalian.

hidup saya sendiri
Ibu bilang.
Saya cacat dan hina di mata Ibu Tini.
Tapi sekarang Ibu bisa lihat sendiri kan?
Siapa yang lebih hina?
Tapi anak saya tidak pernah menyusahkan orang lain.
Tapi anak ibu, Pak Haris.
Dia sekarang lemah dan mengkhawatirkan.
Tapi dia dengan teganya mau mengambil ginjal orang lain.
Handphonenya udah aktif belum?
Mama masih belum mengaktifkan handphonenya.
Kak Fadil, Mila benar-benar nggak tenang, Kak.
Mila takut, Kak.
Mila takut kalau Tante Ambar benar-benar marahin Papa.
Mila, kamu tenang dulu ya.
Aku yakin Mama gak akan tega marahin Pak Haris.
Karena kan Pak Haris lagi sakit.
Semoga seperti itu, Kak.
Tapi Mila benar-benar nggak tenang, Kak.
Kalau sampai Tante Ambar marahin Papa.
Papa pasti akan merasa sangat bersalah.
Karena Edo udah ngerepotin semua orang.
Dan Kak Fadil lihat sendiri kan kemarin.
Kondisinya Papa. Mila takut Papa drop.
Dan kondisinya akan semakin buruk, Kak.
Kamu harus berpikiran positif.
Supaya papa kamu gak kenapa-napa.
Fadil, kenapa Kamila menangis, Dil?
Ada masalah apa lagi ini?
Kenapa kalian diam semua?
Mama dari mana, Ma?
Mama dari rumah sakit.
Mama habis marahin Ibu Tini.
Tante benar-benar marahin Butini, Tante.
Nggak ada hujan, nggak ada badai.
Marah marahin orang, nabrak orang.
Kenapa sih, Ma?
Nggak ada hujan, nggak ada badai gimana, Pak?
Barusan ada badai besar dan hampir mencelakai Kamila.
Ada badai apa, Ma? Papa nggak ngerti.
Alena datang ke sini dan minta Kamila mendonorkan ginjalnya.
Pak Haris menderita gagal ginjal, Pak.
Kenapa harus Kamila yang mendonorkan ginjalnya?
Bener-bener udah gak habis pikir Mama sama dia.
Tante, Alena udah tes, Tante, tapi ginjalnya Alena nggak cocok.
Terus kalau Alena nggak cocok, kamu cocok, begitu?
Mila, tolong deh, kamu tuh jangan cepat terbujuk rayuannya Alena dan neneknya.
Mereka itu dua-duanya jahat, Mila.
Mama tenang dulu dong, Mama. Mama jangan emosional seperti ini, Ma.
Gimana Mama nggak emosional, Pa? Wajar dong kalau Mama kasih peringatan keras untuk Ibu Tini.
Tante, terus Tante juga marahin Pak Haris, Tante.
Untung Tante tidak ketemu sama Pak Haris. Kalau Tante ketemu sama Pak Haris,
Pak Haris juga akan Tante marahin.
Karena Pak Haris itu betul-betul laki-laki yang lemah dan gak tahu diri.
Ma, sudah Ma, cukup.
Pa, udah deh, Pa. Papa nggak usah ikut campur deh, Pa.
Pak, sekarang Papa pikir, apa Papa mau keluarga kita disusahin terus sama keluarganya mereka?
Mila, tolong deh Mila, kamu tuh jangan bertindak bodoh.
Kalau kamu mau melakukan sesuatu, pikirkan dulu baik-baik, Mila.
Jangan kamu asal-asalan aja memindahkan organ kamu ke orang lain.
Kamu pikir, Mila, kamu pikir dengan hidup satu ginjal itu mudah?
Kamu baru saja koma, Mila. Belum ada satu bulan.
Semua itu membahayakan kamu, Mila.
Kalau kamu sampai terjadi apa-apa, bagaimana, Mila? Apa kamu nggak kasihan sama
kava butuh kamu kamu kan di sini kamu harus berhati hati
Udah, Ma. Jangan marahin Kamila terus.
Fadil berterima kasih, Ma. Karena Mama udah peduli dan sayang sama Kamila.
Tapi kalau Mama marahin Kamila terus, Kamila akan semakin tertekan, Ma.
Permisi, Ma.
Udah, Mama, Mama tenang aja dulu, sabar dulu ya.
Mereka itu benar-benar keterlaluan, Pak. Mama benar-benar nggak habis pikir.
Kenapa dulu Mama suka sama Alena? Sekarang Mama benar-benar benci sama Alena.